Semuanya dari tanah kita, kampung kita malam ini juga.
Itu jaminan dari Pak.
Kita kawal.
Sebuah yayasan pendidikan agama di kawasan Cijawura,
Buah Batu, Bandung, Rabu tengah malam.
Ramai didatangi warga.
Kedatangan puluhan warga ini untuk memprotes keberadaan yayasan.
Yang dituding telah melakukan penistaan agama.
Selain bentuk pengajarannya yang dinilai sesat.
Salah satu pimpinan yayasan itu juga disebut sempat mengaku sebagai
Rasul ke-26 setelah Nabi Muhammad.
Atas kejadian ini, petugas gabungan dari Polsek Buah Batu
Polrestabes Bandung dan TNI langsung diterjunkan ke lokasi.
Untuk menenangkan dan membubarkan warga yang berkerumun.
Guna mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Kamis dini hari, 150 orang anggota yayasan dievakuasi petugas.
Sementara 8 lainnya yang merupakan pimpinan dan pengurus yayasan diamankan untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Yayasan, yaitu Yayasan Baitul Jannah, di mana dugaan warga masyarakat Cijawura tersebut menduga bahwa yayasan ini telah melakukan dugaan penistaan terhadap agama karena salah satu tokohnya dianggap mengaku.
Hingga Kamis malam, polisi masih mendalami kasus ini.
Serta berkoordinasi dengan Majelis Ulama Indonesia Jawa Barat.
Guna mengetahui adanya unsur pidana yang dilanggar oleh yayasan ini.
Dan bila terbukti melakukan penistaan agama,
Para pelaku akan dijerat pasal 165 AKUHP.
Tentang penodaan agama dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Randy Bangun, Bandung, Jawa Barat.